Lantas seperti apa sesungguhnya rumah ataupun juga skema rumah DP 0 rupiah versi Gubernur Anies Baswedan tersebut dan juga bersama Wagub Sandiaga Uno?
DP 0 rupiah, janji manis Anies.
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini. Kita lihat bersama.
Kita lihat ini adalah mengenai DP rumah 0 rupiah.
Kemarin tampaknya menjadi headline ya di banyak media karena memang ini merupakan salah satu program unggulan dan yang paling dicermati oleh publik seperti apa realisasinya.
Dan ternyata kemarin sudah melakukan groundbreaking ataupun peletakan batu pertama.
Yang pertama, Anda harus memiliki penghasilan.
yang kedua anda harus memiliki penghasilan tiga enam juta hingga tujuh juta rupiah
Jadi kalaupun Anda memiliki pendapatan 6,9 juta begitu, Anda masih diperbolehkan untuk mengajukan permohonan mendapatkan rumah dengan DP 0 rupiah.
Lalu kemudian berapa area yang nantinya akan dibangun, yaitu 1,4 hektar. 1,4.
Hektare yang akan dibangun di area tersebut di Jakarta Timur dan skema pembiayaannya FLPP.
Apa sesungguhnya FLPP?
Kalau saya mengacu kepada definisi yaitu.
Pembiayaan perumahan dengan skema subsidi dari pemerintah bekerja sama dengan Bank Nasional.
Jadi nantinya tapi ini akan kalau untuk Anies Sandi program DP 0 rupiah nanti akan melalui BLUD namanya.
Dan BLUD ini nanti akan kemudian akan disiapkan, ditargetkan terbentuk pada April 2019.
Jadi groundbreaking terlebih dahulu, nanti untuk skema pembiayaan melalui BLUD.
Nanti akan dimulai pada April 2018.
Jadi sekitar 2 bulan ya, 2-3 bulan lagi begitu ya.
Dan kemudian FLPP.
Kalau FLPP sendiri sebenarnya itu bukan sebuah program baru ya.
Itu adalah sebuah program yang memang sudah lama melalui Kementerian PUPR.
Yang memang diorientasikan untuk masyarakat berpenghasilan rendah.
Jadi bukan hal yang baru sesungguhnya.
Sudah dilakukan oleh pemerintah, bahkan Presiden Jokowi juga sudah pernah.
Yang menarik adalah dengan angka DP 0 rupiah.
Itu yang kemudian menjadi menarik ya.
Karena memang ada yang menyebutkan nol rupiahnya.
Seperti apa nanti saya akan membahas lebih dalam.
Dan kemudian berapa unit yang dibangun nanti akan ada 703 unit.
Ada yang tipe 36 mayoritas lebih dari 500.
Lebih dari 500 unit.
Kemudian sisanya nanti akan ada tipe 21.
Dan nanti bagaimana bentuknya seperti video yang sudah kami roll sebelumnya.
Tapi dengan catatan tentu tanpa furniture yang tadi Anda lihat ya.
Jadi pasti kosong gitu ya.
Dan kemudian inilah kita lihat 513 unit.
Untuk tipe.
dan kemudian tiga puluh enam dan satu ratus sembilan puluh unit untuk tipe dua puluh satu
Dan harganya masing-masing berkisar di atas 300 juta untuk tipe 30.
Dan kemudian 36 dan kemudian untuk tipe 21 adalah 185 juta ya.
Dan bila kita melihat lagi siapa sesungguhnya yang akan membangun.
Ini nanti adalah perusahaan-perusahaan milik Pemprov DKI Jakarta.
Kita lihat tadi ada yang disebutkan PD Pembangunan Saranajaya.
Itu yang akan menjadi developer.
Kemudian Totalindo itu akan menjadi kontraktor.
Saya ingin ke.
Membahas perbandingan ya.
Perbandingannya kita lihat saja mengenai angka ya dan data.
Apa sesungguhnya yang membedakan?
Kita telaah satu persatu.
Jadi masyarakat yang mungkin tinggal tidak hanya di DKI Jakarta.
Karena untuk rumah susun.
Versi Anies Sandi itu khusus yang memiliki KTP DKI Jakarta.
Tapi untuk biasanya kan wilayah industri itu di Jabodetabek ya.
Tidak hanya di luar Jakarta maksud saya.
Ada Bekasi, Tangerang gitu ya.
Itu kan yang mayoritas daerah industri.
Yang kemungkinan mayoritas mereka tidak memiliki fasilitas papan ataupun mereka tidak memiliki rumah tepatnya.
Dan itu mungkin bisa terbantu karena pendapatannya di bawah 4 juta rupiah.
Karena masing-masing UMP kan tidak sama seperti DKI Jakarta.
DKI Jakarta kan sudah tinggi.
Itu yang diorientasikan oleh Anies Sandi.
Yaitu 3,6 juta hingga 7 juta rupiah.
Tapi dengan pendapatan 3,6 juta hingga 7 juta rupiah.
Memang untuk pengeluaran operasional cost sendiri biaya hidup di Jakarta pasti lebih mahal.
Dan itu yang coba diakomodir oleh Anies Sandi untuk memberikan fasilitas rumah DP 0 rupiah.
Versi Anies Sandiaga.
Jadi beda ya.
Untuk pendapatan 4 juta rupiah versi Jokowi.
Versi Anies itu adalah 3,6 hingga 7 juta rupiah.
Meskipun ada yang beririsan tampaknya di sini ya.
Ini kan beririsan ya.
jadi tiga enam ini kan beririsan ya
Hingga 4 juta tuh bisa dapetin dari Jokowi.
Bisa dapetin juga dari Anies kayaknya ya.
Baik, kemudian bagaimana dengan harga rumah yang ditawarkan?
Kita lihat bersama.
Untuk versi Presiden Jokowi berkisar 112 juta rupiah hingga 293 juta rupiah.
Kalau versi Anies Sandi tampaknya lebih mahal.
Juta rupiah hingga 320 juta rupiah.
Dan kemudian bagaimana dengan skemanya?
Skemanya maksud saya adalah bentuk bangunannya.
Kalau Presiden Jokowi.
Jadi ada juga yang disediakan rumah tapak ataupun landed house.
Rumah yang bukan ke atas atau bukan seperti bentuk rumah susun.
Tapi ada juga rumah susun.
Tapi kalau untuk jenis rumah versi Anies Sandi itu sudah pasti rumah susun.
Ataupun rusun ya.
Jadi rusunami yang disebutkan.
Dan bagaimana dengan cicilannya?
Untuk cicilannya pasti berdasarkan FLPP.
Jadi kalau berdasarkan FLPP.
Dan itu nanti misalnya.
Dan sudah ada anggaran yang melalui APBN ya.
Kalau untuk versi Jokowi.
Tapi kalau menurut Anies Sandi.
Setelah kita lihat ternyata belum terlalu lengkap.
Karena disebutkan akan mengikuti pola FLPP.
Tapi kita belum tahu seperti apa misalnya DP ya.
DP-nya nanti apakah ditalang?
Mendapat dana talangan.
Apakah kedua hal ini berbeda?
Tapi implikasinya hampir pasti sama.
Kalau talangan misalnya.
Misalnya pun dia ditalang terlebih dahulu.
Oleh pemerintah DKI.
Nanti akan berimplikasi pada APBD.
Harus dihitung talangannya berapa.
Pasti akan menyedot APBD masuk ke sana.
Kemudian kalaupun subsidi.
Sama juga harus berpusat.
Ataupun sumber pembiayaan dari APBD misalnya.
Jadi pasti ini menjadi pertanyaan.
Apakah ditalangi melalui APBD?
Atau ada skema lain?
Kerjasama kah sama swasta?
Atau seperti apa?
Dan kemudian jangan lupa juga.
Mengenai tanah misalnya.
Tanah yang dibangun.
Yang tadi saya kembali sebentar.
Ini misalnya ini.
Luas tanah 1,4 hektar ini milik siapa?
Apakah milik pemerintah?
Karena kalau milik Pemprov DKI.
Sudah pasti tidak bisa dimiliki.
Karena itu kan milik daerah.
Dan kalau misalnya mengacu pada undang-undang.
Rusunami itu ada batas maksimal penggunaan.
Jadi hak guna bangunan namanya.
Jadi itu yang mungkin kita butuh detail.
Seperti apa sesungguhnya nanti?
Karena ada banyak hal tadi pertanyaan-pertanyaan kita ya.
Skemanya seperti apa?
Detailnya ditalangi atau disubsidi.
Karena dua-duanya pasti berimplikasi pada anggaran.
atau pemerintah akan mencoba
Atau pemerintah akan mencoba bekerja sama dengan swasta.
Kemudian kepemilikan tanah.
Karena kalau milik Pemprov berarti tidak bisa dimiliki oleh pembeli.
Berarti hak guna bangunan yang berdasarkan aturan.
Mungkin sekitar 20 hingga 30 tahun kepemilikannya.
Apakah artinya ini menyewa?
Apakah artinya masyarakat menyewa saja?
Dengan mencicil atau seperti apa?
Jadi masih membutuhkan detail lagi.
Nanti kita akan tunggu.
Karena BLUD-nya juga belum terbentuk.
April nanti baru terbentuk.
Tapi paling tidak sesungguhnya kita mengapresiasi bagaimana para pemimpin mencoba meringankan beban masyarakat.
Terutama masyarakat yang berpenghasilan rendah atau menengah ya.
Tapi di satu sisi juga kita juga membutuhkan konsistensi.
Bahwa awalnya ketika kampanye disebutkan Anies Sandi akan bangun rumah tapak.
Tapi kemudian realisasinya rumah susun.
Tampaknya itu akan menjadi penilaian tersendiri kepada publik.
Tapi yang pasti ada dua hal sesungguhnya.
Yang pertama adalah ini tentu akan berimplikasi pada masyarakat ya.
Masyarakat sesungguhnya kan tidak terlalu peduli mau seperti apa caranya.
Yang penting mereka bisa punya rumah.
Atau mereka mendapatkan rumah yang layak.
Begitu dengan pembiayaan yang ringan.
Dan yang kedua, ini tentu akan menjadi pendidikan politik.
Dan juga ekonomi politik khususnya gitu ya.
Bagi masyarakat ataupun negara kita yang sudah naik pendapatan per kapitanya menjadi 4.800 dolar Amerika per tahun.
Kita sudah naik level ke menengah.
Seharusnya ini menjadi pelajaran pendidikan.
Ekonomi politik yang cukup baik ketika kampanye.
ini musim pilkada nanti dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Musim tahun politik.
Ini akan menjadi pelajaran sangat berharga.
Berhati-hatilah ketika kita memilih calon pemimpin.
Jadi jangan tidak aware.
Ketika memiliki hak pilih, pilihlah.
Karena itu akan sangat memberikan dampak bagi proses pembangunan ke depan.
Seperti yang kita mau atau tidak. Seperti.
Dan tentu saja kalau namanya kampanye siapa pun bisa berjanji ya.
Berjanji memberikan surga juga pasti akan diberikan pada calon pemilih.
Tapi paling tidak ini menjadi salah satu pelajaran sangat berharga menjelang tahun politik.
Bahwa harusnya kita pemilih bisa sangat berhati-hati dan menelaah dengan sangat dalam terukur.
Mungkinkah janji kampanye itu terrealisasi atau jangan-jangan hanya akan berakhir sebagai janji palsu?